Ayo Pak, semangat Pak, dikit lagi Pak.
Kawasan perbukitan di Sentul Selatan akhir-akhir ini menjadi salah satu tempat favorit bagi para pesepeda.
Medan menanjak ditambah udara yang relatif masih segar dan pemandangan indah menjadi salah satu daya tarik dari kawasan ini.
Pengen nyoba tantangan baru gitu kan, nanjat terus.
Karena lebih menantang aja ya. Kalau cuma di Jakarta kan flat aja tuh.
Banyak pemula dalam bersepeda, termasuk saya yang mencoba bersepeda di medan menanjak seperti yang ada di kawasan Sentul Selatan ini.
Rute yang bisa dibilang cukup berat dan menguras tenaga.
Dan sebenarnya ada beberapa hal yang harus Anda perhatikan bila Anda memutuskan ingin mencoba melewati rute menanjak seperti ini.
Beberapa tips dari Andri Prawata.
Mantan atlet balap sepeda nasional Indonesia yang juga adalah seorang personal trainer ini mungkin bisa sedikit membantu.
Yang pertama itu harus di kondisi badan kita ya.
Harus fit, harus sehat gitu kan.
Terus kalau kira-kira kurang tidur apa, lebih baik jangan ya.
Karena pada saat ditanjakan itu membutuhkan energi yang ekstra gitu kan.
Kalau dari segi sepeda kita bisa akali dengan penggunaan gear ya.
Yang depan itu usahakan kecil, yang belakangnya pakai yang besar.
Jadi nanti enteng.
Dengan begitu menghemat energi kan.
Akhirnya bisa sampai ke atas seperti itu.
Kalau untuk benar-benar latihan, lebih baik kita berhenti dulu sebentar.
Turunin heart rate kita, baru kita mulai lagi.
Kalaupun kalau kita mau tuntun, itu pasti heart rate-nya juga pasti tinggi.
Khusus bagi pengguna sepeda lipat, kewaspadaan ekstra pun diperlukan saat melewati jalan menurun.
Jadi kalau untuk sepeda Seli terutama ya.
Karena dia diameternya ban itu kecil.
Kalau untuk turunan dan kecepatan tinggi itu pasti kurang stabil ya teman-teman.
Kalau untuk road bike ataupun MTB, kalau pada saat turunan ya mungkin stabil, lebih stabil.
Yang saya perlu diingatkan ya untuk para pengguna seli pada saat turunan dengan kecepatan tinggi.
Itu lebih harus lebih waspada.
Itu rem harus benar-benar berfungsi dengan baik.
Dalam sepedanya itu bisa kita bawa ban cadangan ataupun kita bawa.
Pompa.
Kalau ke lebih yang expert lagi kita nggak perlu bawa pompa.

Setelah kita masukkan udara itu bisa langsung jalan lagi.
Bagaimana? Siap untuk menaklukkan medan menanjak dengan sepeda?